Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Pemirsa, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengatakan 5 daerah telah mengajukan pembatasan sosial berskala besar kepada pemerintah pusat.
Menurut Emil, PSBB di lima daerah itu akan menjadi satu zonasi dengan PSBB DKI Jakarta.
Merupakan epicentrum penyebaran virus corona.
Kelima daerah tersebut adalah Kota dan Kabupaten Bogor, Depok, serta Kota dan Kabupaten Bekasi.
Emil menyebut PSBB di lima daerah itu akan menjadi satu zonasi dengan PSBB DKI Jakarta.
Yang merupakan epicentrum penyebaran virus corona.
Hal ini berarti apa pun yang dilakukan oleh DKI Jakarta, Bodebek harus melakukan hal yang sama.
Emil menambahkan PSBB 5 daerah sudah disampaikan pada Rabu lalu.
Dengan diterapkannya PSBB, Emil berharap rantai penyebaran virus corona atau COVID-19 di Jawa Barat terus akan terputus.
Pak Wapres menyepakati agar kota-kota di Jawa Barat dan Banten untuk mengajukan PSBB.
Karena waktunya bersamaan, bisa dikoordinasikan oleh provinsi.
Itulah kenapa saya mohon maaf melakukan vikonnya malam hari karena perintah Pak Wapres dilakukan tadi siang.
Sehingga malam ini saya ingin mendengar apakah kita bisa bersepakat.
Kota Bogor, Kabupaten Bogor, Kabupaten Bekasi juga memungkinkan, Kota Bekasi dan Kota Depok bersama-sama mengajukan PSBB itu.